Inilah hutan kota Kemayoran di Jalan Benyamin Sueb, Jakarta Utara.
Yang sejak 20 Maret 2021 diuji coba menerima kunjungan warga.
Sebelum masuk, setiap pengunjung wajib menerapkan protokol kesehatan 5M.
Yang diberlakukan oleh pengelola.
Seperti menjauhi kerumunan, menjaga jarak, mencuci tangan,
Memakai masker dan membatasi mobilitas.
Berada dekat dengan danau, kawasan ini menjadi ruang terbuka hijau.
Yang menarik dijadikan tempat berolahraga.
Jogging track untuk berlari santai ini salah satunya.
Berolahraga di antara pepohonan seperti ini bisa menjadi alternatif wisata kesehatan.
Di tengah hiruk pikuk perkotaan.
Diresmikan 22 Desember 2020, Hutan Kota Kemayoran mengusung tema
Three Wonderful Journey, yakni konservasi, rekreasi, dan edukasi.
Selain sebagai kawasan konservasi air dan ekosistem lingkungan,
Ruang terbuka hijau ini juga memiliki sarana rekreasi.
Floating stage atau panggung terapung ini salah satunya.
Sebagai sarana rekreasi, floating stage atau panggung terapung ini
Ini digunakan bisa oleh setiap komunitas yang ingin menggelar pertunjukan.
Pertunjukan musik misalnya.
Kenapa disebut floating stage atau panggung terapung?
Karena posisinya atau letaknya di atas danau.
Ini daya tampungnya 5 orang.
Kemudian di sana.
Namun selama pandemi ini dibatasi hanya 30 orang penonton.
Seru ya kalau nonton pertunjukan di sini.
Floating stage menjadi spot berfoto andalan di kawasan ini.
Bagus, saya tuh benar-benar baru pernah ngelihat.
Wah, bagus banget.
Apalagi banyak tempat foto-foto.
Dan saya datang tadi pagi ya, jadi masih sepi.
Ada pula viewing tower atau menara pandang setinggi 8 meter.
Pengunjung dapat melihat keindahan danau yang dikelilingi pepohonan dari puncak menara.
Untuk wisata edukasi, nursery atau kebun pembibitan ini bisa dikunjungi.
Ada lebih dari 20 jenis tanaman hias dibudidayakan di kebun seluas 1000 meter persegi ini.
Boleh buat belajar para pengunjung, anak-anak sekolah gitu.
Dan ini selain itu memang kita buat penyediaan.
Di mana kalau ada taman-taman kita yang mati, kita ganti dari sini.
Dan kita terus melakukan pembibitan.

Ada pula tanaman obat keluarga yang bisa Anda temukan di sini.
Daun binahong ini kerap dijadikan sebagai tanaman obat keluarga.
Nah, daun ini mengandung saponin, flavonoid, dan juga asam askorbat.
Banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan.
Salah satunya air rebusan daun ini bisa mengurangi batuk.
Ruang terbuka hijau ini hanya dibuka setiap Sabtu dan Minggu pukul 6 pagi hingga 12.

bisa diakses di instagram kami di utangkota com
Bisa diakses di Instagram kami di Utan Kemayoran.
Nanti di situ.
Akan dibuat link, registrasinya nanti bisa melewati situ.
Kemudian masuk akan di.
kalau dua ratus lima puluh sudah tercapai maka registrasi akan dibuka untuk hari berikutnya atau minggu depannya lagi begitu
Sudah tercapai, maka registrasi akan dibuka untuk hari berikutnya atau minggu depannya lagi, begitu.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah membuka 28 ruang terbuka hijau selama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat mikro.
sebelumnya pemerintah provinsi dki jakarta telah membuka dua puluh delapan ruang terbuka hijau selama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat mikro
Hutan kota yang tersebar di Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Jakarta Timur, serta Jakarta Utara.
Jadi, banyak alternatif ruang terbuka hijau yang bisa Anda kunjungi ketika ingin berekreasi.
Tapi tetap terapkan protokol kesehatan ya.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.